Tapi tahukah Anda bahwa bisnis ini tidak semudah kelihatannya? Mulai dari mengurus bahan, penjualan, hingga karyawan.
Menjadi tanggung jawab yang harus dipikul oleh si empunya.
Kali ini bisnis anak muda akan menelusuri hiruk pikuk dan suksesnya berbisnis kedai kopi di Denpasar, Bali.
Pada tahun 2013, sosok Windusnet mulai menyelami bisnis kafe melalui Mangsi Coffee.
Pada saat itu, dia masih berusia 24.
Tahun. Windu sudah mempunyai peta jalan atau roadmap ke mana ia akan membawa produk kopi Bali yang ia warisi dari ayahnya dengan nama Mangsi Coffee.
Dengan konsep di tangannya, ia tak hanya memproduksi dan menjual kopi seperti ayahnya, tapi juga membuka kedai kopi.
Agar lebih dekat dengan masyarakat, Windu akhirnya membangun sebuah kafe Mangsi pertama di tahun 2013 yang sangat sederhana.
Namun sekarang kafe tersebut telah direnovasi.
Sehingga pelanggan bisa duduk dengan nyaman sambil menikmati produk buatan Mangsi.
Itu yang menunjukkan sebuah keyakinan, sebuah karakter dari sebuah perusahaan.
Jadi Mangsi ini autentiknya adalah Bali Coffee.
Begitu menyebut nama Mangsi, yaitu kopi.
Sudah langsung orang bisa mengconnect antara produk dan brand itu sendiri.
Jadi untuk memperkuat brand.
Tapi kalau saya lihat di sini juga nggak hanya kopi ya.
Ada juga makanan dan ada juga beberapa menu lainnya.
Itu kan completely different gitu dari bisnis modelnya juga dari produksi kopi.
Untuk membuat coffee shop sendiri di Denpasar.
Jadi tidak bisa kita harus menjual kopi saja.
Itu akan juga berdampak buruk terhadap perusahaan karena kopi ini harus ada penemannya.
Misalkan dalam satu grup 10 orang, tidak 10 orang ini bisa menikmati kopi.
Mungkin hanya 5 menikmati kopi, sisanya ingin juga menikmati hidangan lain.
Jadi ada menu supporting menu untuk kopi itu sendiri.
Outlet kafe milik Windu itu terletak di Renon, Denpasar.
Sebagian besar pelanggan memang ditargetkan masyarakat lokal Bali.
Maka traffic yang masuk juga cenderung stabil.
Tidak tergantung dari high season ataupun low season.
Untuk usia sendiri, Windu sengaja menyasar anak muda.
Karena ia percaya bahwa produk lifetime akan lebih tinggi.
Jika konsumen sudah mengenal brand tersebut dari mereka muda.
Untuk umur saya menyasar sih memang semuda mungkin.
Saya bisa mendapatkan konsumen.
Jadi saat saya mendapatkan konsumen yang lebih muda.
Begitu mereka mendapatkan treatment dengan baik.
Mereka menjadi pelanggan sampai 40 tahun ke depan masih bisa.

ustazah bikram seorang pemerintah yang berusaha untuk menjaga kepentingan konsumen

sebagai pemerintah seorang pemerintah yang berusaha untuk menjaga kepentingan konsumen
Usahanya berhasil dan berharap bahwa tiga outlet baru yang akan dibuka sampai akhir tahun ini.
Dapat terus meningkatkan pemasukan dan membesarkan brand Mangsi di Pulau Bali.
Kalau dari sisi produk, Mangsi tidak akan memperluas produk menjadi kopi Nusantara.
Tidak akan. Jadi masih tetap dengan kopi Balinya.
Namun untuk distribusi produk.
Ya, harapan terbesar Mangsi ya untuk bisa go nasional sebenarnya.
Go nasional. Itu mungkin setelah Bali, mungkin udah ada kota apa yang diincar?
Kalau untuk produk sendiri, untuk tahun ini Mangsi bekerja sama dengan 320 outlet Indomaret di seluruh Bali.
Kalau misalnya sudah mencapai target di Bali, Indomaret akan membawa produk ini menjadi produk nasional.
Akan akhirnya produk nasional. Kalau untuk Mangsi Coffee Cafe-nya sendiri ini?
Sementara ini Mangsi di tahun 2016 akan membuka 3 kafe lagi.
Yang pertama di Sanur, yang kedua di Kuta dengan Jayakarta Group, yang ketiga di daerah Canggu, daerah turis Canggu.
Added value atau nilai tambah dari kafe ini melipat gandakan omset merek.
Mangsi Coffee. Dengan konsumsi biji kopi hanya 100 kg saja, omset dari kafe ini bisa mencapai 300 juta rupiah per bulan.
Ini merupakan salah satu transformasi terbesar produk Mangsi dan akan menjadi pilarnya sampai ke beberapa tahun ke depan.
Bagi Windu, mencapai target produksi dan menguatkan produk branding sama pentingnya dalam menjalani bisnis saat ini.
Karena di zaman yang serba cepat dan penuh informasi.
Tanpa branding yang kuat.
Akan sulit menerobos pasar.
Dan itu terbukti karena bagi sejumlah pelanggan, dengan harga yang terjangkau, produk Mangsi pantas untuk dicoba.
Gimana ya bedanya? Ini deket dari rumahnya aku, terus asiknya itu ya nyaman aja tempatnya.
Kalau makanannya harganya juga cocok.
Harganya juga terjangkau, nggak terlalu mahal. Buat anak kuliah juga nggak terlalu mahal.
Penasaran bang, situ ada kopi, ada kafenya di mana? Di Renon tuh. Coba, ya udah coba akhirnya di sini ternyata emang ya enak. Windu adalah seorang sarjana kedokteran yang mempunyai keahlian dalam melukis. Ia pun akhirnya bertekad untuk mentransformasi bisnis kopi tradisional yang awalnya ditekuni ayahnya Wayan Marhendra menjadi bisnis pengolahan kopi.
Membentuk atau mengisi kanvas itu dengan objek yang sesuai.
Tidak terlalu besar objek, tidak terlalu besar kanvasnya.
Dan ini juga kita bisa convert ke dunia bisnis, bagaimana kita mengatur tim kita supaya komposisinya tepat.
Seni yang diekspresikan oleh Windu sekarang memang berbeda dari lukisan yang dibuatnya di atas.
dan ini juga membuatkan kanvas saat masih kecil dulu
Palet Windu saat ini merupakan beragam sifat dan karakter manusia yang harus ia hadapi setiap hari.
Untuk memastikan seluruh sistem yang sudah dibuatnya dijalankan dengan baik.
Sehari-hari Windu memiliki berbagai tanggung jawab.
Tak hanya di kedai kopi, tapi juga produksi dan distribusi kopi bernama Mangsi Coffee.
Mulai dari memastikan pasokan biji kopi sesuai dengan standar kopi Mangsi.
Windu pun bekerja sama dengan beberapa petani kopi yang kini memasok 3,5 ton biji kopi untuk perusahaannya setiap bulan.
Nah, ini kita sekarang di perkebunan kopi di Desa Belantih, Kintamani.
Jadi di kebun kopi ini tanamannya ada dua.
Jadi tumpang sari, ada taman jeruk, ada kopi.
Jadi Kintamani ini khas perkebunan kopinya dengan tumpang sari.
Di depan kita ini sekarang pohon kopi Arabica. Oke.
Ini lagi musim panen gak nih sekarang?
Kalau sekarang di bulan November ini sudah selesai musim panennya.
Musim panen biasanya di bulan Juli dan Agustus panen raya.
Tapi masih bisa kelihatan.
Masih ada beberapa.
Mungkin bisa diambil yang udah bisa dipetik.
Kalau ini ada biji merah yang sudah siap untuk dipetik.
Ini mungkin sisa panen kemarin.
Yang hijau juga masih ada.
Jadi ini yang udah bisa dipetik.
Dan ini yang belum ya.
Biasanya hijau, setelah hijau warnanya berubah menjadi kuning.
Dan yang paling matang nanti yang siap untuk dipanen adalah warna merah.
Windu tidak bisa sembarangan dalam memilah milih sumber kopinya.
Karena sumber dan cara memproses kopi di hulu akan mempengaruhi rasa kopi di hilir.
Kondisi geografis Kintamani adalah alasan kenapa perkebunan kopi bisa berkembang di Bali.
Karena berada di dataran tinggi dengan cuaca yang lebih dingin.
Maka cocok untuk menanam benih kopi Arabica.
Menurut Windu, ada perubahan tren dalam konsumsi kopi.
Yang semula kebanyakan masyarakat mengkonsumsi kopi robusta.
Kini semakin banyak permintaan juga untuk kopi Arabica.
Karena cita rasanya yang lebih kaya.
Kopi Arabica bisa memberikan sensasi rasa buah-buahan dalam biji kopinya.
Berbeda dengan Robusta yang lebih ke arah coklat.
Secara kesehatan pun Arabica lebih aman dikonsumsi.
Oleh orang-orang yang mempunyai masalah dengan lambung karena kadar kafeinnya yang lebih rendah.
Tantangan pertama dalam proses pengolahan kopi adalah bergesernya minat petani di Kintamani.
Dari kopi ke tanaman jeruk.
Para petani menganggap menanam jeruk bisa menghasilkan pemasukan yang lebih banyak.
Kedua, tentu saja faktor perubahan iklim yang terus menghantui para petani.

g radius perjalan kotor terdapat di kiri satunya sudah dihajar wangi arah dan parah yang menebak
terdapat berbagai kendaraan energi yang bisa membue tenangnya

Biji kopi pun mulai melalui proses pengolahan pertama, yaitu pengeringan, di mana biji kopi melalui proses penjemuran.
Proses ini bisa memakan 2 hingga 3 hari, tergantung dengan panas matahari pada saat itu.
Dan ada juga dua proses pilihan, yaitu olah basah atau natural process.
Metode olah basah adalah proses yang paling umum digunakan, yaitu dengan cara mengupas kulit merah terlebih dahulu sebelum dijemur.
Kualitas biji kopi sangat penting dalam hal ini.
Karena akan mempengaruhi nilai jual kopi itu sendiri.
Untuk di kelas premium atau yang disebut sebagai green bean yang digunakan untuk kebutuhan restoran,
Bisa berkisar di harga Rp65.000 per kilogram.
Sementara untuk produk pabrikan dengan kualitas medium atau DP itu berkisar di 35 hingga 40 ribu per kilogram.
Di bawah itu ada jenis kopi asalan yang paling murah dengan harga Rp20.000 per kilogram.
Biasanya digunakan dalam bentuk bubuk dan banyak dikonsumsi oleh warung-warung kecil.
Pada kenyataannya konsumen tidak semua bisa menikmati kopi premium karena cenderung asam. Kenapa?
Cenderung asam, ada rasa buahnya, aromanya ada seperti aroma nangka, aroma jeruk, citrus.
Jadi bagi sebagian masyarakat yang konsumen umum lebih suka kopi yang lebih cenderung ada rasa pahitnya.
Dan rasa sepetnya.
Oke, itu rasanya lebih kopi gitu. Lebih kopi. Jadi ini masalah persepsi ya.
Masalah persepsi, masalah selera.
Oke. Padahal sebenarnya kalau premium tuh justru akan jadi asam.
Setelah proses ini selesai, proses pengupasan kulit pun dilakukan untuk mendapatkan berat bersih dari biji kopi tersebut.
Kemudian dari situ biji kopi pun siap untuk dikirim ke tempat produksi mangsi.
Untuk diolah ke proses selanjutnya.
Proses ini dinamakan proses roasting.
Di mana biji kopi dipanggang hingga berwarna kecoklatan dan menimbulkan aroma kopi yang begitu wangi dan sedap.
Salah satu rahasia Mangsi juga berada di sini.
Karena dengan pasnya waktu pemanggangan.
Keseimbangan antara rasa dari biji kopi itu sendiri dan aroma pahit yang dihasilkan sangat penting untuk cita rasanya.
Proses ini dikerjakan sendiri oleh Mangsi Coffee.
Saat ini ada 20 karyawan produksi Mangsi yang mengerjakan dari proses roasting hingga packaging untuk beberapa produknya.
Sementara untuk packaging beberapa produk Mangsi,
Kini sudah diberikan kepada perusahaan packaging untuk dipaketkan dalam jumlah yang besar.
Dengan konsumsi biji kopi sebanyak 3,5 ton per bulan.
Mayoritas digunakan untuk produk pabrikan Mangsi.
Setiap bulannya perusahaan ini menghasilkan kurang lebih 30 ribu paket kopi.
Dengan harga paling populer di kisaran

Dengan begitu, omset produk pabrikan Mangsi menghasilkan kurang lebih 300 hingga 350 juta per bulan.
Salah satu cara mendongkrak omset produksi kopinya adalah dengan memperkuat branding Mangsi yang mempromosikan kopi khas Bali.
Menurut Windu, sampai sekarang belum ada pedagang kopi di Bali yang berani menggunakan itu sebagai tagline brand mereka.
Itulah yang digunakan Windu sebagai titik perbedaan.
Antara Maxi dengan brand-brand lainnya.
Tak kenal maka tak sayang.
Sebuah peribahasa klasik yang sering didengar di kalangan masyarakat Indonesia.
Itu juga yang dijadikan Windu sebagai motonya dalam menjalankan bisnis.
Sambil mendalami ilmu mengenai bisnis kopi.
Windu yakin bahwa jika ditekuni, bisnis apa pun dapat menjadi besar.
Dengan omset kafe sekitar 300 juta rupiah per bulan.
Dan produksi kopi juga sekitar 300 juta rupiah per bulan.
Saat ini Windu mengendalikan bisnis yang memutar uang sekitar 600 juta rupiah per bulan.
Sebelum Windu mulai berkecimpung di Mangsi Coffee, kapasitas Mangsi baru mencapai 2,5 ton per bulan.
Namun dalam waktu singkat angka pun beranjak naik.
Karena sejumlah strategi bisnis yang ia implementasikan ke dalam bisnis tradisional yang awal mula dibangun oleh ayahnya.
Mangsi berawal dari sebuah pabrik pengolahan kopi Arabica.

sebenarnya ini adalah pabrik arabika khas bali

Hingga pendirian Mangsi Cafe yang terletak di Renon, Denpasar.
Keluarga Windu sendiri mulai menekuni bisnis kopi setelah tragedi bom Bali pertama pada 2002.
Yang melumpuhkan hampir seluruh sektor wisata Pulau Dewata.
Ayah Windu adalah seorang pemandu wisata bernama Wayan Marhendra.
Ia terpaksa alih profesi menjadi produsen kopi dengan membangun mangsi sebagai tempat pengolahan biji kopi.
Dengan ciri khas kopi asli Bali.
Sebagai mantan pemandu wisata, Wayan pun mempunyai jalur khusus ke hotel-hotel.
Yang dijadikan jalur distribusi awal produk kopi Mangsi.
Kalau Mangsi Kopi itu awalnya kita bikin karena kita ingin menonjolkan identitas Balinya.
Di mana nama Mangsi itu kita ambil dari sebuah kepercayaan orang Bali.
Itu kalau.
Artinya itu adalah abu hitam.
Kalau di Bali disebut adeng.
Adang atau Mangsi.
Kalau sudah mangsi itu terbentuk.
Itu artinya bahwa hasil daripada sebuah pembakaran.
Api itu dipercaya karena ada kekuatan Brahma.
Setiap kekuatan Brahman bersamaan dengan api itu.
Hasil daripada itulah.
Mempunyai suatu.
Kekuatan positif.
Yang bisa memprotek diri dari kekuatan negatif.
Saat ditanya mengenai tips dan triks untuk melanjutkan usaha agar sukses,
Ada beberapa pesan dari Windu untuk para anak muda yang ingin mulai berusaha.
Kalau kita ngomongin tentang masa depan dan apa yang harus kita lakukan.
Sebenarnya dunia ini terlalu luas.
Kalau kita hanya percaya masa depan itu dijanjikan oleh satu pekerjaan.
Jadi dunia ini sangat luas.
Banyak yang bahkan jika kita fokus dan concern.
Sampah pun bisa menjadi uang.
Hanya membutuhkan keyakinan dan fokus terhadap apa yang kita lakukan.
Kalau memang ada satu pekerjaan yang tidak menghasilkan atau belum menghasilkan.
Menurut saya tinggalkan.
Kita bekerja memang untuk mencari, mendapatkan rezeki.
Kalau memang tidak mendapatkan itu ya tinggalkan.
Perjalanan masih panjang untuk seorang Windusnet.
Di usianya yang kini baru 27 tahun,
Windu masih mempunyai banyak waktu untuk mengembangkan Mangsi Kopi.
Hingga dapat berkompetisi di kancah nasional atau bahkan internasional.
Saya pengen pensiun sebagai seniman sebenarnya.
Ada alasan tertentu mungkin?
Jadi bisnis ini.
Juga sebagai jembatan.
Kalau saya juga melukis setiap hari, pasti ada rasa jenuh.
Jadi sembari berbisnis.
Juga ada seni-seni terapan yang saya bisa lakukan dalam bisnis, yaitu seni untuk meracik.
Meracik saus, seni dalam meracik kopi, seni untuk mempresentasikan.
Jadi nggak monoton.
Dan yang pasti itu.
Seni memimpin perusahaan itu yang paling menantang buat saya sebenarnya.
Kopi Mangsi ibarat jalan hidup dan impian yang diwujudkan Windu Senet.
Tidak mudah membangun kembali bisnis rintisan orang tua 10 tahun silam yang sudah stagnan.
Pengetahuan dan riset seorang Windu dapat menciptakan kebaruan.
Kebaruan yang mendongkrak omset dan berkah.